Presiden Joko Widodo mengutarakan kejengkelannya atas isu PKI yang masih menerpa dirinya.
Jokowi menegaskan isu PKI tersebut merupakan sebuah fitnah.
Hal itu disampaikan Jokowi saat membagikan sertifikat tanah di Sentul, Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Isu PKI sudah menerpa dirinya sejak pertarungan Pilpres 2004.
Jokowi merasa heran masih banyak masyarakat yang mempercayai isu tersebut.
Jokowi meminta agar masyarakat tidak mempercayai berita bohong dan tidak terpecah belah.
Karena pesta demokrasi. Meskipun fitnah dan berita bohong merupakan salah satu efek negatif dari sebuah politik. Sebentar, jangan semangat dulu. Jangan sampai kita diadu domba, dipecah belah gara-gara pesta demokrasi, gara-gara pilihan gubernur, pilihan bupati, pilihan wali kota, atau pilihan presiden. Jangan. Negara ini negara yang besar. Jangan karena hal-hal kecil.
Kecil seperti itu, masyarakat diadu-adu. Itulah kadang-kadang jahatnya politik di situ.
Difitnah, diadu domba, masyarakat dipengaruhi.
Coba saya saja, di bawah banyak yang diisukan, itu Pak Jokowi itu PKI.
Banyak yang seperti itu coba.
Padahal PKI dibubarkan itu tahun 65.
Saya lahir 61, berarti saya baru umur
3, 4 tahun. Masa ada PKI balita?
Lucu banget kan?
Itu yang menfitnah itu ngawur.
Ya saya kan masih balita.
Kok difitnah-fitnah seperti itu, saya kadang-kadang juga mau marah ya gimana.
Enggak marah ya gimana?
Tapi saya sekarang juga mau belak-belakan.
Jadi kalau nggak diingatkan.
Seperti itu ada orang yang percaya.